Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto meyakini bahwa arahan Presiden Jokowi dalam pembukaan Rakernas ketiga yang berlangsung tertutup adalah sebuah ketegasan sikap Jokowi untuk turut mendukung Ganjar Pranowo sebagai calon presiden berikutnya.
Dengan arahan seperti itu ya sangat jelas.
Tidak ada preferensi yang lain bahwa ada pihak-pihak lain yang mengklaim, ya monggo-monggo saja.
Tetapi suasana kebatinannya ini kan bisa dibaca oleh seluruh rakyat Indonesia bahwa Bung Karno, Ibu Mega, Presiden Jokowi, Pak Ganjar adalah satu nafas kepemimpinan dan ketua DPR-nya adalah Mbak Puan Maharani.
Dan di luar itu kemarin ada Mas Prananda Prabowo yang juga menyampaikan desainnya, desain dalam konteks ideologinya, desain dalam konteks komitmen pergerakan untuk rakyat, watak politik yang turun ke bawah.
Semuanya satu nafas betul.
Hasto Kristiyanto juga mengatakan bakal ada partai tambahan yang segera mendeklarasikan dukungan untuk kandidat Presiden Ganjar Pranowo.
Meski tidak menyebut nama partainya, Hasto mengatakan partai yang dimaksudnya unggul dalam komunikasi politik dengan daya jangkauan yang luas.
Langsung di akhir aja, Pak.
Kemudian yang kami komunikasi dengan PKB.
Kami komunikasi dengan.
Golkar beberapa kali.
Kami bertemu dengan Golkar karena sama-sama berada di dalam pemerintahan.
Sama-sama sudah memahami stylenya.
Sudah saling melengkapi kalau kita kerjasama di pemerintahan.
Nah, kemudian hari Jumat juga sama.
Ada partai yang punya suatu daya unggul.
Di dalam menjabarkan apa yang Pak Presiden sampaikan kemarin.
Komunikasi politiknya harus baik.
Daya jangkaunya harus luas.